Tepat pukul 12 jam makan siang, belum tampak satupun pembeli di warung bakso Kumis Blok S, Jakarta.
Sejak PPKM darurat diterapkan 2 pekan lalu,
Akmal, sang penjaga warung mengaku hanya mengandalkan sebuah aplikasi pesan antar makanan untuk menggaet pembeli.
Tak pelak, kondisi ini memaksa pemilik usaha untuk mengurangi 2 orang karyawan dari 4 karyawan di saat normal.
Alhamdulillah kita masih dikasih masukan yang setidaknya kita masih dapat pendapatan yang harusnya kalau tidak ada PPKM kayak gini kita bisa mendapatkan hasil 200 butir sampai 30 butir dalam sehari.
Semenjak ada PPKM, kita jadi tidak ada mengunjung. Kita harusnya ngandelin orang kantor, dan sini kita hanya mengeluarkan stok-stok bakso kita melalui via online aja.
Pengusaha restoran dan kuliner pun kompak menjerit ketika PPKM darurat diterapkan di Jawa dan Bali.
Selain menjual aset, opsi PHK tak mungkin dihindari saat ini.
Mengingat kas minus tempat usaha sudah terjadi sejak 1,5 tahun lalu akibat pandemi COVID-19.
Pengetatan kembali aktivitas bisnis di ibu kota 2 pekan terakhir jelas menambah muram bisnis restoran.
Restoran itu tidak serta-merta kita bisa mengatakan mereka bisa bertransformasi ke digital itu dengan penjualan online.
Sesuatu persepsi yang juga salah ya.
Nggak serta-merta bisa seperti itu.
Karena sekali lagi konsep restoran itu tumbuh karena ada lingkaran bisnis di sekitar wilayah restoran itu berada.
Tantangan yang sangat berat yang kita hadapi.
Di sisi lain kita harus menjaga kesehatan.
Di sisi yang satu lagi kita tetap harus menjaga bagaimana roda ekonomi harus berjalan.
Dan saya merasai semua bahwa teman-teman, saudara-saudara saya, semua pengusaha-pengusaha
Dari mikro, kecil, menengah, dan besar, semuanya
Mengalami dampak yang sama.